Belum terselesaikannya program pembangunan DKI Jakarta.
Membuat Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Mencoba peruntungan dalam karir politiknya.
Dengan maju kembali sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Lantas seperti apa perjalanan dari Ahok ini?
Menuju pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Berikut kita simak liputannya.
Basuki Cahayapurnama atau yang akrab dipanggil Ahok.
Lahir di Belitung 29 Juni 1900.
Ahok merupakan anak pertama.
Dari pasangan Indra Cahayapurnama dan Buniarti Ningsih.
Setelah lulus dari Universitas Trisakti pada 1999.
Ia kembali ke Belitung.
Dan mendirikan perusahaan kontraktor pertambangan.
Pada 2004, Ahok memulai karir di dunia politik.
Dengan bergabung pada Partai Perhimpunan Indonesia Baru.
Dan kemudian ditunjuk sebagai Ketua DPC PIB.
Kabupaten Belitung.
pada pemilu dua ribu empat belas
Ahok terpilih sebagai anggota DPRD Kabupaten Belitung.
Kiprahnya di dunia perpolitikan kian melejit.
Pada 2005, ia terpilih menjabat sebagai Bupati Belitung Timur.
Dalam masa pemerintahannya,
Ahok membebaskan biaya kesehatan.
Kepada seluruh warga Belitung Timur.
Selanjutnya, pada 2000.
Ahok terpilih menjadi anggota DPR RI.
Lewat Partai Golongan Karya.
Ia menjabat Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Berpasangan dengan Joko Widodo.
Yang membuat nama Ahok kian santer di telinga publik.
Saat Joko Widodo terpilih menjadi presiden pada 2014.
Kursi Gubernur DKI Jakarta diserahkan kepada Ahok.
Sosok Ahok yang tegas, ceplas-ceplos.
Dan apa adanya ini.
Ternyata mampu mengubah Jakarta.
Perubahan itu tampak dari sejumlah kawasan padat penduduk.
Dan tak layak huni.
Yang dijadikan sebagai ruang terbuka hijau.
Penjaringan, Jakarta Utara.
Dulunya dikenal sebagai kawasan prostitusi tertua di Jakarta.
Sekitar Februari 2016.
Kawasan Kalijodo mulai ditertibkan.
Sebanyak 3.000 jiwa atau 1.365 kepala keluarga.
Yang dulunya tinggal di kawasan Kalijodo.
Telah direlokasi ke sejumlah rumah susun sederhana sewa.
Lokasi seluas 1 hektar lebih itu.
Telah disulap dengan ragam fasilitas.
Di antaranya jalur lari,
Jalur papan luncur.